Puluhan ribu kendaraan roda 2 juga turut memadati ruas jalan arteri antar di Karawang, Jawa Barat.
Ya, dan kepadatan ini juga terjadi di Minggu malam.
Kemacetan terjadi hingga 10 km. Pemudik dengan kendaraan roda 2 ini dari arah Pantura Cirebon.
Mereka memenuhi seluruh badan jalan arteri dari mulai memasuki Cikampek, Dawuan Klari, hingga Karawang menuju Bekasi.
Dan kondisi ini diperparah dengan banyaknya kendaraan roda 4 dan juga bus yang memilih jalur arteri.
Akibat pengalihan arus dari jalan tol.
Hal ini berdampak pada kemacetan parah di arteri Karawang.